Lebaran tahun ini berbeda dengan 2 tahun terakhir.
Sebab akhirnya pemerintah memberi lampu hijau kepada masyarakat untuk pulang ke kampung halaman.
Ada yang mudik menggunakan transportasi umum seperti kereta api, pesawat terbang, atau mobil pribadi.
Namun pemudik dengan kendaraan pribadi tahun ini tampaknya harus siap-siap merogoh kocek lebih dalam.
Selain karena harga Pertamax yang naik dari Rp9.000 menjadi Rp12.500 per liter.
Tarif sejumlah ruas tol juga mengalami kenaikan.
Tarif Jalan Tol Cikopo Palimanan atau Cipali, Jalan Tol Surabaya Mojokerto atau Sumo, dan Jalan Tol Gempol Pandaan naik.
Tarif jalan tol Sumo untuk kendaraan golongan 1 naik dari Rp38.000 menjadi Rp39.000.
Adapun tarif jalan tol Gempol Pandaan untuk kendaraan golongan
1 naik dari Rp12.500 menjadi Rp13.000.
Namun masih ada cara untuk menekan ongkos mudik tahun ini.
Salah satunya dengan memangkas ongkos bahan bakar.
Setidaknya ada 4 cara yang bisa Anda lakukan untuk bisa mengirit penggunaan bahan bakar di kendaraan Anda.
Cara yang pertama adalah gunakan bahan bakar yang sesuai dengan peruntukan mobil Anda.
Pihak pabrikan merekomendasi agar memakai BBM dengan kadar oktan.
Tertentu sesuai dengan tekanan kompresi pada mesin.
Dengan demikian, bila suhu di ruang mesin sudah naik dan oktan bahan bakar terlalu rendah,
Akan terjadi detonasi atau pembakaran lebih awal sehingga penggunaan bahan bakar menjadi lebih banyak.
Yang kedua adalah Anda harus memiliki mapping ataupun perencanaan yang tepat.
Baik itu tempat beristirahat, kemudian tempat untuk mengisi bahan bakar.
Dan juga harus memastikan kita selalu dalam.
Jangan lupa harus rutin juga beristirahat untuk kita dan kendaraan kita.
Selain itu, penting bagi pengendara bermotor beristirahat setelah berkendara selama 4 jam berturut-turut sesuai dengan peraturan yang telah berlaku.
Hal ini juga mencegah mesin mobil overheat atau terlalu panas, terutama kendaraan yang tergolong lawas akibat menurunnya kemampuan sejumlah komponen mesin.
Cara ketiga yang bisa Anda lakukan untuk mengirit penggunaan bahan bakar kendaraan Anda adalah mengendarai mobil misalkan dengan cara eco driving.
Sederhananya, eco driving adalah cara mengemudi yang bertujuan mengurangi resiko kecelakaan di jalan raya dan mengoptimalkan konsumsi bahan bakar secara efisien.
Untuk kendaraan berbahan bakar bensin, upayakan rentan RPM berada pada angka
Dan untuk yang bermesin diesel lebih rendah, yakni 1.200 sampai 1.800.
Seluruh tip tadi dapat mengoptimalkan penggunaan bahan bakar pada kendaraan Anda.
Namun, jangan lupa kendaraan diservis sebelum digunakan untuk jarak jauh.
Sebab jika kendaraan tidak dalam kondisi prima, bisa sia-sia semua tip tersebut.
Ya, seperti contoh misalnya filter udaranya kotor, harusnya diganti.
Tidak diganti dia pakai.
Kebutuhan bahan bakarnya jauh lebih banyak.
Kalau filter olinya kotor, ya kan, tidak dapat melumasi engine-nya dengan baik, terjadi kerusakan pada engine.
Angin kurang itu yang penting utama karena kita menggunakan kendaraan dengan ban yang terlalu underinflated.
Ya, itu kebutuhan BBM-nya juga meningkat.
Kita juga harus mengecek ban, ya, angin ban itu sesuai dengan apa yang ada di dalam spesifikasi.
Ban dan kendaraan tersebut.
Tip tersebut tidak hanya berlaku untuk kendaraan berbahan bakar bensin, tetapi juga yang bermesin diesel.
Selamat mudik dan tetap patuhi protokol kesehatan. Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Tangerang, Banten.